Ya, Bu ya. Iya, Pak. Baik, silakan tinggalin KTP di resepsionis ya.
Tapi sikap Naya berubah, Ma.
Dia kayak sengaja ngindarin aku.
Ya bagus dong.
Sikap dia itu udah benar.
Artinya dia itu udah sadar.
Bagaimana bersikap sebagai bawahan.
Gak seperti sikapnya selama ini.
Gak ada yang salah sama sikap Naya selama ini, mah.
Dia selalu sopan.
Selalu menghormati aku sebagai atasannya.
Mama tuh heran deh.
Kamu tuh kenapa sih?
Ngebelain dia terus-terusan.
Apa yang udah dilakukan sama perempuan itu terhadap kamu?
Sampai kamu begitu perhatian sama dia.
Nggak ada yang istimewa kok.
Kamu jangan bohong sama mama.
Jelas-jelas kamu itu memperlakukan dia beda sama karyawan lain.
Kamu suka ya sama dia?
Enggak ada perasaan apa-apa ke Naya kok, Ma.
Mama gak percaya.
Kalau kamu memperlakukan dia sebagai bawahan.
Kenapa kamu sampai berlebihan perhatian sama dia?
Apa memang aku punya perasaan ke Naya?
Aku boleh izin keluar nggak?
Aku pengen cari bunda aku.
Emangnya kamu tahu bunda kamu itu ada di mana?
Enggak, tapi aku pengen cari aja.
siapa tahu nanti ketemu di jalan
Nanti ketemu di jalan.
Ya.
Aku harus cari bunda aku.
Kalau aku izinin Tasya pergi, terus kebetulan Tasya ketemu sama bundanya, berarti Tasya.
Gak jadi diadopsi sama Mas Fer.
Itu kan yang aku
ya udah kita mulai
Kalau kamu mau keluar, saya izinin kamu.
Tapi ingat, jangan lama-lama.
Ya Tante, makasih. Aku nggak akan lama. Assalamualaikum.
Tasya, yuk kita makan yuk.
Kok nggak ada? Tasnya ke mana ya?
Soalnya tadi saya ke kamarnya mau ngajak dia makan, tapi Tasya nggak ada di kamarnya, Nyonya.
Tasya lagi main di taman. Tadi dia udah izin kok sama saya.
Di taman? Maksud Nyonya, Tasya di taman sendirian?
Kenapa kamu lebay?
Dia kan udah gede ya. Ya udah biarin aja lah.
Bukan masalah gitu, tapi Nyonya, saya minta izin ya, saya mau nyamperin Tasya dulu.
Soalnya saya takut kenapa-napa, takutnya nanti dia nyasar atau gimana.
Yaudah kalau gitu saya minta izin buat nyusulin Tasya, Nyonya. Nggak.
Siapa yang izinin kamu keluar?
Tadi kan Nyonya saya udah minta izin.
Saya nggak bolehin kamu ke mana-mana.
Kerjaan kamu masih banyak.
Urusan kamu itu beresin apartemen saya.
Ya udah sana kerja lagi.
Terima kasih ya, Pak.
Tempatnya tinggi banget.
Bu, benar Bening tinggal di sini?
Kalau menurut alamatnya sih.

mas ini tempatnya apa
Ada Pak Security. Kita tanya yuk.
Ya, silakan Ibu.
Ini betul alamat di sini, Pak?
Pak Vero ya, Bu ya?
Baik, silakan tinggalin KTP di resepsionis.
Gedungnya tinggi banget ya.
Kira-kira ini ada berapa lantai, Bu?
Aura, lihat-lihatnya nanti aja ya, Nak.
Udah ditungguin sama Pak Security.
Gimana kalau Naya balik lagi ke sini?
Aku harus lebih hati-hati.
Kalau ada Mas Fer pas Naya datang bisa habis aku.
Jangan-jangan itu Naya.
Aduh, ngapain sih dia datang lagi?
Gimana kalau Meli yang buka pintu?
Aku harus hadapi dan usir Naya kalau itu benar dia.
Waalaikumsalam. Cari siapa ya? Perkenalkan, Ibu, nama

Lagi di kamar, dia lagi nggak.
Sakit.
robin siapa ya
Karena aku marah sama dia.
Oh, jadi gara-gara kamu?
Dia jadi sakit.
Pantesan aja pas dia balik ke sini.
Mukanya dia tuh langsung sedih.
Jadi saya langsung bawa ke dokter.
Soalnya dia nggak nafsu makan.
Tante, boleh nggak?
Kita tengok dia.
Boleh ya kami menengok dia?
Bukannya nggak boleh.
Tapi lebih baik sekarang.
Dia istirahat supaya dia cepat sembuh.
Nanti saya akan kasih tahu dia.
Kalau ada kalian datang ke sini.
Tapi bener ya, Bu, ya.
Tolong kabari kami bagaimana dengan kondisinya.
Saya pasti akan kabarin ya.
Gimana keadaannya Tasya nanti.
Terima kasih, Ibu.
Kalau begitu kami permisi dulu.
Diubah jadi Tasya.
Waktu itu Om Vero pernah bilang sama ibu.
Kalau sekarang namanya itu diganti jadi Tasya.
Jadi Om Vero itu sudah mempersiapkan nama itu, Nak.
Kalau mereka punya anak.
Mau dikasih nama Tasya.
Ya udah, kita pulang ya.
Nggak inget jalan pulang.
Pulang.
Anak itu ke mana ya?
Kenapa sih kok dia belum pulang juga?
Sebentar lagi Mas Vero akan pulang.
Kalau sampai anak itu nggak balik-balik juga.
Mana sih dia?
Selalu aja anaknya tuh bikin masalah.
Ngapain dia sendirian di jalan?
Aja ya? Tapi gimana kalau Tante

Aku ke panti aja deh.
Aku juga nggak tahu aku harus ke mana.
Kamu tuh beneran sendirian ya?
Aku pengen cari bunda aku.
Aku mimpi kalau aku ketemu sama Bunda.
Tapi Bunda sama anak lain terus gak inget sama aku.
Takut Bunda marah sama aku. Makanya.
Tapi kan kamu bisa minta temenin Tante Meli atau Mama Gisel.
Kalau kamu kenapa-napa gimana di jalan?
Yaudah, sekarang kita pulang aja yuk.
Kamu bahaya tau jalan sendirian.
Ntar Bapak bukain.
Apa sih ini?
Kamu tahu nomor aku dari mana?
Ya, jangankan cuma nomor handphone.
Alamat tempat kamu tinggal aja aku tahu.
Atau mau aku samperin?
Ke pintu apartemen kamu.
Biar aku bisa ketemu sama suami kamu.
Terus aku cerita deh tentang masa lalu kamu.
Kamu dengar ya.
Kamu jangan macem-macem sama aku.
Iya, nggak pengen macem-macem sih.
Cuman ya kamu tau lah.
Aku ini orangnya gampang banget loh kalau diajak kompromi.
Kalau kamu mau aman ya siapin aja lah 50 juta.
Kecil kok itu buat kamu.
Nanti aku akan kasih.
Jangan berani-beraninya kamu bocorin tentang masa lalu aku.
Itu mah gampang, tenang aja, bisa diatur kok.
Aku mau ketemu kamu sekarang.
Aku nggak bisa hari ini.